Terus kalau wo aini apa?
Ale sudah pacaran sama Mas Pur.
Bet, lu salah paham.
Beta seng bicara dengan ale.
Sebaiknya ale jang ikut campur.
Apa betul kamu berpacaran sama Mas Pur?
Kamunya nuduh aku pacaran sama Mas Pur.
Sekalian sama Tisna.
Kamu mau ke mana lagi?
Gue baru ingat.
Gue harus belajar bahasa Mandarin.
Selamat tinggal tukang ojek sejati.
Belum juga kerja.
Lo tau nggak tukang jahit yang bisa benerin baju begini nih?
Itu baju siapa, Bang?
Bajunya Bu Nur.
Nyangkut di motor abang.
Ya ampun, Bang.
Makanya kalau jadi orang itu.
Ngapa jadi abang yang diomelin? Motor abang dong ngomelin lu.
Ya kan itu motornya abang.
Daripada lu nyari kerjaan yang lain.
Mending lu kencengin aja ngojek lu.
Begitu ya, Pok.
Ya emang begitu.
Kerja jadi supir kayak si Amin sama si Pur.
Belum tentu penghasilannya lebih gede daripada ngojek.
Lu tuh harusnya bersyukur.
Dengan perginya si Pur.
Yang ngojek sama lu bakalan banyak.
Ngerti gak lo?
Amin kagak ada di sini.
Lagi berdua apa sendiri?
Maunya sendiri atau berdua?
Kalau mau sendiri.
Mendingan Mas Pur nggak usah ke sana deh.
Kalau Mas Pur nyamperin dia.
Jadinya berdua sama lu.
Eh, Mot, muka lu kenapa tuh?
Kenapa, Mas Pur?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Pak Bos.
Kumis lu mau gue kasih cencen.
Daripada dibawa ke tukang jahit.
Mendingan dijahitin sama emak.
Nah, bener tuh.
Tapi lo aja yang ke sono dah.
Abang takut dimarahin sama emak.
Cen, ajarin gue bahasa Mandarin dong. Emangnya Mas Pur belajar
Buat apa? Gue mau kerja di
Batam. Oh, tapi akunya cuma.
Baik-baik saja. Wo.
Mau nganterin pesenan nih.
Ini bajunya Bu Nur.
Terus bajunya kena gear motor.
Oh, seperti itu.
Emang laki lu kerjanya cari masalah mulu.
Jangan marahin Bang Ojak di sini.
Sekarang coba Mas Purnya nih.
Kalau tidak apa-apa, apa coba?
Apa tadi ya?
Itu artinya tidak.
Kalau tidak apa-apa?
Mas Purnya lupa melulu sih.
Sekarang kalau tidak masalah,
Apa coba bahasa Mandarinnya?
Pokoknya laki lo harus dikasih tahu.
Lu mah belain mulu.
Gimana caranya ngojek kalau motornya ada noh?
Bukan, gak nyaut.
Tuh kan bener motornya nggak.
Dateng-dateng gak semungut gitu sih, cuy.
Kasih senyum dong pada dunia.
Apa sih kamu, John?
Jadi orang harus optimis dong, cuy.
Aku aja nih, gak lama lagi mau meningkatkan karir cuy.
Boleh aja, cuy.
Memangnya kamu mau meningkatkan karir jadi apa?
Jadi tukang ojek dong.
Masa aku mau jualan es dawet terus sampai tua?
Beta tidak akan tuduh ale selingkuh lagi.
Oh, seperti itu.
Jadi bajunya Bu Nur.
Nyangkut di gear motornya laki lo.
Iya, Mak, kan tadi udah bilang.
Mak kagak denger.
Mau marahin laki lo.
Lagian sih emak, apa-apa marah terus sama Bang.
Yaudah, sekarang temenin emak ke rumahnya Bu Nur.
Mak mau kasih pelajaran dia.
Pelajaran apa, Mak?
Kan suaminya udah.